Emosi warga tak terbendung usai mendengar informasi penangkapan seorang santri Pondok Pesantren Darul Amin Desa Sumbertelor.
Desa Pandiangan, Kecamatan Robatal, Sampang pada Senin malam.
Massa yang mengamuk hendak mengadili polisi penangkap santri yang diamankan di dalam rumah pengasuh pondok pesantren.
Pihak pesantren bahkan mengaku nyaris tidak bisa membendung amukan warga.
Lantaran penangkapan santri oleh oknum polisi ini dinilai tidak wajar.
Ada kesan seolah santrinya sengaja dijadikan umpan.
Saya minta kepada pemerintah yang berwenang segera usut tuntas pelaku-pelaku oknum-oknum dari kepolisian di bawah Kecamatan Robatal yang terlibat kemarin ini, yang sering geng-geng sama maling. Sementara pihak kepolisian belum memberikan penjelasan secara rinci terkait kronologis penangkapan.
Petugas hanya menyebut insiden terjadi karena kesalahpahaman.
Itu hanya kesalahpahaman aja.
Jadi pihak Polres nanti tetap akan melakukan penyelidikan dan pengembangan permasalahan ini.
Menanggapi desakan pesantren, Polres Sampang pun akan melakukan proses penyelidikan mendalam.
Terhadap anggota yang ditengarai melanggar prosedur terhadap santri yang diduga membawa sabu ke pesantren.
Kamaludin Harun, Sampang, Madura, Jawa Timur.